Yang bisa menyembuhkan.
Apabila dia disatukan.
Hanya anak yang jadi pilihanlah.
Yang bisa menemukan.
Dan memiliki mutiara itu.
Kamu siap untuk mencari mutiara itu?
Tapi Putri Cantika harus minta maaf sama aku.
Kalau begitu, maaf Baginda Raja.
Saya tidak mau menolong Tuan Putri yang angkuh.
Tunggu. Lili, aku mau minta. Tuan Putri mau bicara apa?
Lili, aku meminta maaf sama kamu atas perbuatanku terhadap kamu.
Dengan senang hati aku menolong Tuan Putri.
Kamu memang anak baik.
Kalau kamu menemukan ketiga mutiara itu dan berhasil menyembuhkan saya,
Saya berjanji akan memberikan apa pun yang kamu mau.
Aku tidak minta apa pun kok, Tuan Putri.
Aku menolong Tuan Putri dengan ikhlas.
Kamu memang anak baik, Lili.
Yuk, kita siap-siap untuk mencari mutiara itu.
Kamu tidak boleh pergi dari istana ini.
Tapi ayah, kalau aku tidak pergi bagaimana dengan Lili?
Tidak mungkin Lili pergi sendirian.
Pasti banyak rintangan di jalan nanti.
Anakku, kalau kamu meninggalkan istana ini, penyakit kamu akan lebih parah.
Ayah sudah memikirkan hal tersebut.
Untuk itu, ayah akan memanggil Lang Kerajaan untuk menemani Lila.

lili kamu harus menerima perhatian

Di

Raksasa ini adalah hewan yang sangat sakti.
Untuk menemani kamu dan menjaga kamu dalam perjalanan.
Sekarang kamu naiklah.
baik pak gina raja

Pertama akan kamu temukan di hutan larangan.
Dia akan bersinar begitu didekati oleh anak pilihan, yaitu kamu.
Kamu sudah siap, Lili?
Kamu bisa bicara?
Ya, pegangan ya.
Kita akan terbang.
Semoga kamu dapat mutiara itu.
Gak ada yang bisa mempermalukan aku.
Di depan, teman-teman.
Akan aku balas.
Kita bicarain baik-baik.
Kamu.
Bukan saya yang salah, Pak.
Kalau bukan kamu.
Terus kena bapak deh.
Kamu pikir saya ini anak kecil?
Iya benar, badanku juga sudah capek sekali.
Lili, tidurlah. Aku akan menjaga kamu.
Kalian semua alihin perhatian Kerta.
Aku mau ngerebut tuh karpet.
Aku akan buktiin itu karpet emang ajaib.
Pak Karta, ada antar kunci di kamar mandi, Pak.
Iya, Pak. Udah, Pak.
Sekarang kamu nggak bisa lari lagi.

Emak.
Kalian ikut saya sekarang.
Saya habis ditebang oleh manusia.
Manusia memang serakah di dunia ini.
Tidak hanya di bumi.
Tetapi juga di kahyangan.
Tapi beda dengan kamu, anak kecil.
Kamu rela mengorbankan nyawamu.
Elang sahabat saya.
Kamu memang anak yang baik.
Itu dia mutiaranya.
Mutiara yang kita cari.
Kamu bicara apa, anak kecil?
Jadi, kamu juga mau mengambil sesuatu?
Dari dalam diri saya.
ternyata kamu juga ingin mencari sesuatu dari dalam diri saya
Kamu juga serakah seperti yang lain, anak kecil.

Itu bisa menyembuhkan Tuan Putri.

Bohong kamu.
Hei, jangan lari.
hey jangan lari